Jakarta International Stadium di Tanjung Priok, Jakarta Utara mulai dibangun pada September 2019.
Dan direncanakan selesai pada akhir tahun ini.
Proses konstruksi stadion saat ini sudah mencapai 73%.
Fokus pembangunan dalam tahap penyelesaian yaitu ramp atau akses jalan dari sisi timur dan barat.
Serta pemasangan kulit luar stadion.
Dibangun sesuai standar Federasi Sepak Bola Internasional atau FIFA.
Stadion JIS memiliki kapasitas tribun 82.000 penonton.
Stadium juga dilengkapi fasilitas dua lapangan latihan outdoor yang sudah siap digunakan pada bulan ini.
Baik lapangan pertandingan maupun latihan di Jakarta International Stadium.
Menggunakan rumput hybrid yang pertama kali digunakan di Indonesia.
Pemasangan rumput di area stadion sudah mulai dilakukan sejak tanggal 19 September lalu.
Untuk lapangan sendiri kita kualitasnya sudah standar FIFA.
Jadi rumput yang kita pakai baik di lapangan latih.
Maupun lapangan utama nantinya memakai rumput hybrid ya.
Saat ini sudah dalam proses untuk gelar rumputnya ya di area stadion utama.
Rumput hybrid ini merupakan kombinasi rumput alami varietas Zoysia matrella asal Boyolali, Jawa Tengah.
Dan rumput sintetis jenis limonta yang didatangkan dari Italia.
Rumput hybrid ini adalah rumput yang nantinya akan dipakai di lapangan sepak bola Jakarta International Stadium, Jakarta Utara.
Nah, kelebihan dari rumput standar FIFA ini, dia memiliki daya serap air yang lebih baik.
Dan juga memiliki daya tahan yang lebih lama dan bisa dilakukan dua pertandingan dalam sehari.
Ada beberapa keunggulan menggunakan rumput hybrid di lapangan sepak bola dibandingkan hanya rumput alami.
Lapangan memiliki daya serap air yang maksimal.
Genangan air hujan akan cepat merembes dalam hitungan detik sehingga lapangan tidak becek.

Pun menjadi lebih lama dan mampu menggelar pertandingan tiga kali lipat lebih banyak dalam setahun.
Rumput hybrid juga memiliki biaya pengelolaan yang efektif dan cocok dengan iklim tropis pesisir di utara Jakarta.
Kemudian dari sisi ketahanan dan juga ini ya kemampuan untuk meresapkan air, kita ini juga terhitung sangat-sangat baik.
Kemudian menjamin performan lapangan ya, karena kualitas permainan itu juga sebenarnya.
Ada faktor dari kualitas rumput lapangan itu sendiri.
Dan Tottenham Hotspur Stadium di Inggris juga sudah menggunakan rumput hybrid.
Stadion JIS multifungsi ini juga akan mengakomodasi kegunaan lain di luar sepak bola.
Seperti pagelaran kesenian dan konser musik yang dapat mendukung pariwisata nasional.
Proses pembangunan Jakarta International Stadium di Tanjung Priok, Jakarta Utara ini.
Kini sudah memasuki minggu ke-108 atau sudah sekitar 73% rampung.
Stadium JIS ini akan menjadi stadium terbesar di Asia yang memiliki atap yang retractable.
Atau buka tutup dengan kapasitas penonton 82.000 orang.
Stadion ini rencananya akan dibuka atau diresmikan oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan pada Desember 2021.
Gilang Biantara, Galuh Prestisa, Jakarta.